Ya Allah, atau jangan-jangan itu ambulansnya memang sengaja dipesan untuk orang yang pingsan di kamar mandi itu ya, Kak?
Kamila penasaran deh sebenarnya siapa sih yang pingsan, Kak?
Mila, udah Mila, kita harus ke rumah sakit sekarang.
Ini benar kafenya, Fen?
Sepertinya sih iya, Riz.
Iya. Kamu langsung ke toilet pria ya. Ayo cepat, cepat, cepat. Mas.
Haris, Laras, saya masuk ya. Kalian tunggu sini, ya. Iya.
Effendi.
Udah dok, cepetan dok.
Lihat, lihat bibirnya. Bibirnya makin membiru, dok.
Langsung bawa ke ambulans ya. Cepat, ayo, ayo.
Ya Allah, Fadil, Fen, kenapa dengan Fadil?
Fadil masih bisa diselamatkan kan, Ren?
Insya Allah bisa, tapi kita harus cepat bawa ke rumah sakit, ya. Saya duluan, ya.
Mudah-mudahan Fadil nggak apa-apa ya.
Mudah-mudahan Fadil masih bisa diselamatkan.
Kan?
Ya Allah, Fadil.

Taufan masih bisa diselamatkan ya.
Om Haris, Bu Laras.
Gak usah tutup-tutupin lagi.
Saya udah tahu semuanya.
Kalau orang dalam ambulans itu bukan Taufan.
Dan sebenarnya, Taufan sama Kamila udah pergi ke rumah sakit.
Karena Taufan nggak mau kalau Kamila sampai tahu.
kalau orang yang dalam ambulan situ adalah fadil
Jadi kamu sudah tahu, Edo?
Iya Om, sudah tahu.